Saya lagi lapar sekarang. Nah, beberapa hari saya berada di Kamboja, masalah makanan ini
Sebenarnya jadi masalah yang kecil tapi jadi urgent juga gitu. Karena selain mencari yang halal,
Tentunya mencari yang cocok untuk lidah orang Indonesia seperti saya ini juga cukup sulit ternyata di sini.
Nah, sekarang saya punya salah satu referensi bagi Anda masyarakat Indonesia yang sedang berada di Kamboja.
Untuk menikmati makanan khas Indonesia yang tentunya menunya itu cocok untuk lidah orang Indonesia. Kita lihat ya.
Karakter makanan di Kamboja yang berbeda dengan hidangan Nusantara.
Sedikit banyak membuat saya rindu nih dengan masakan khas Indonesia.
Untuk menemukan hal itu di kota Phnom Penh ternyata bukan hal yang sulit.
Tidak jauh dari pinggiran Sungai Mekong terdapat sebuah warung yang menyajikan makanan khas Indonesia.
Namanya Warung Bali.
Sajian makanan khas seperti tempe mendoan, lumpia Semarang, risol, telur ceplok kecap, rendang, hingga nasi goreng menjadi menu favorit yang dipesan.
Tetap cari masakan Indonesia juga gitu. Agak ribet, susah juga.
Dan satu sisi memang untuk kita menemukan makanan yang halal tentunya juga.
Ya pasti-pasti aja lah Mas. Kita makan yang pasti-pasti aja.
Favoritnya apa ibu?
Menu favoritnya kita makan sekarang nasi goreng dan mendoan, Mas.
Cari yang halal.
Dan kita udah kedua kali di sini. Sebelumnya kita 2019 dukung timnas, makannya selalu di sini.
Terus sekarang kita dukung timnas lagi, makannya di sini juga.
Tadi mie, terus apa nih? Risol sama mendoan.
Jam nanggung soalnya ini, belum makan berat.
Warung Bali sendiri didirikan oleh dua orang warga negara Indonesia yang menetap di Kamboja pada 2008.
Mereka adalah Firdaus dan Kasmin.
Keduanya telah tinggal sejak 1991 di kota Phnom Penh.
Firdaus sendiri adalah mantan koki di Kedutaan Besar Indonesia untuk Kamboja.
Ya, ini pertama memang saya untuk mempromosikan masakan Indonesia, kuliner Indonesia, sekali promosi Indonesia di Kamboja.
Yang kedua ya otomatis cari peluang bisnis yang bagus di sini untuk masa depannya. Oke.
Momen multi event seperti SEA Games, Warung Bali akan banyak dijamah oleh pelanggan dari Indonesia.
Nah, karena tadi sudah lapar, saatnya saya yang pesan sekarang ya.
Lengkap sudah pesanan saya.
Ini ada nasi goreng ikan asin, tempe mendoan, telur kecap, sama risoles.
Ini makanan yang halal dan cocok sama lidah Indonesia nih. Coba nih.
Pedes sama gurihnya pas.
Udah, makan aja.